Kini dapat dipilih untuk mendeteksi COVID-19 selain tes swab real-time PCR.
Tes usap isotermal memiliki kemampuan yang sama dengan tes swab PCR yang dapat mendeteksi hingga DNA COVID-19.
Adapun tes swab antigen hanya dapat mendeteksi protein pada kulit COVID-19.
Tes usap isotermal dinilai lebih unggul dibanding tes PCR karena hasilnya dapat diketahui hanya dalam waktu 15 menit.
Hal inilah yang membuat tes usap tersebut lebih diminati dibanding tes usap PCR dengan hasil yang dapat diketahui dalam waktu 1 sampai 3 hari.
Kalau isotermal itu kita dari katanya sendiri ya, iso artinya sama, thermal itu suhu.
Jadi proses amplifikasinya.
Menggunakan cartridge dengan suhu yang sama dalam mesin isotermal tersebut.
Terus hasilnya adalah kalau RT-PCR sendiri itu sifatnya semi kuantitatif ya.
Kalau isotermal itu kualitatif.
Jadi kita hanya mengetahui positif atau negatifnya saja.
Kalau isotermal sendiri dari mulai pengambilan sampel sampai keluar hasil.
Itu hanya 15 menit.
Meski demikian, tes usap isotermal memiliki kelemahan.
Menurut dokter spesialis paru Balai Kesehatan Paru Masyarakat Purwokerto, Jawa Tengah, Cempaka Nova,
Kelemahan tes usap isotermal terletak pada sensitivitasnya yang hanya mampu mendeteksi COVID-19 kurang dari 7 hari.
Setelah adanya gejala atau kontak erat dengan pasien COVID-19.
Secara garis besar, perbedaan tes usap real time PCR dengan
Isotermal adalah
Pertama, tes PCR menggunakan metode polymerase chain reaction.
Pemeriksaan tes PCR harus dilakukan di laboratorium.
Sedangkan tes isotermal dapat dikerjakan di luar laboratorium.
Masa sensitivitas tes PCR lebih dari sebulan.
Sedangkan tes isotermal kurang dari 7 hari.
Cempaka menyatakan secara medis.
Tes PCR lebih direkomendasikan untuk perawatan pasien COVID-19.
Ia menyebut jika tes usap isotermal dilakukan pasien yang terpapar COVID-19 lebih dari seminggu,
Hasilnya negatif palsu.
Hal ini bisa menimbulkan kesalahan dalam tata laksana perawatan pasien COVID-19.
Dalam segi medis untuk yang direkomendasikan tetap lebih kepada RT-PCR.
Karena yang dia dapat mendeteksi lebih lama virusnya gitu.
Sedangkan untuk yang isotermal kan hanya kurang dari 7 hari.
Setelah lebih dari 7 hari, virus itu sudah tidak terdeteksi.
Jadi untuk tata laksana pun akan menjadi salah persepsi atau mispersepsi.
Sehingga tidak seperti tata laksana COVID seharusnya.
Jadi untuk RT-PCR bahkan lebih dari 7 hari masih bisa mendeteksi virus yang terdapat.
Sehingga obat-obatan yang masuk pun langsung obat-obatan COVID atau tata laksana COVID yang seharusnya.
Sedangkan apabila isotermal itu akan menjadi negatif palsu ya.
Tes usap isotermal dapat dipilih jika pasien membutuhkan hasil screening awal dengan cepat.
Atau dalam kondisi gawat darurat.
Akurasi tes usap isotermal pun mencapai

Tim Liputan CNN Indonesia.